Ya, salah satu hak dari para terpidana mati yang harus dipenuhi sebelum dieksekusi adalah dikabulkannya permintaan terakhir.
Ya, yang tadi sempat kita sebutkan ya.
Di berbagai belahan dunia, pemirsa, ada beberapa permintaan terakhir yang bisa dikatakan unik.
Misalnya seperti hal ini, Thomas J. Grasso.
Grasso ini menjalani eksekusi pada 1995 atas tindak kejahatannya membunuh wanita 85 tahun dengan lampu pohon Natal.
Sebelum dieksekusi, ia mengajukan daftar menu yang berlimpah.
Semua permintaannya dikabulkan staf dapur penjara, namun ternyata ada satu kesalahan yang membuat Grasso kecewa.
Ia tidak mendapatkan spaghetti os, tetapi hanya spaghetti biasa.
Spaghetti O's ini adalah salah satu produk spaghetti kaleng ternama di Amerika Serikat.
Selanjutnya ini ada terpidana mati Robert Buell.
Buell ini dijatuhi hukuman mati atas kasus pembunuhan dan kekerasan seksual terhadap gadis 11 tahun.
Harrison Krista pada 19.
Bruel berkukuh mengaku tidak bersalah meskipun pengadilan sudah menjatuhi hukuman 121 tahun penjara atas tuduhan pemerkosaan lainnya.
Permintaan terakhir yang diajukannya adalah memakan sebutir zaitun hitam tanpa biji.
Michel menjalani eksekusi atas sejumlah kasus kriminal.
Antara lain ada pembunuhan.
Ia juga dituduh merampok dan menembak dua orang dalam transaksi obat-obatan terlarang.
Terakhirnya sangat berwarna-warni dan ceria, yaitu sekantong permen Jolly Rancher berbagai rasa.
Eksekusi Smith ini dilaksanakan pada Juni 1990 atas kasus pembunuhan dan perampokan di Houston, Texas.
Permintaan terakhirnya adalah menginginkan kotoran yang diduga agar ia bisa melakukan ritual voodoo.
Keinginannya ini tidak dikabulkan karena kotoran tidak termasuk dalam daftar makanan yang disetujui sistem penjara.
Dan ia akhirnya memilih menenggak yogurt sebelum dieksekusi.
Lalu juga ada Odell Barnes Jr.
Barnes ini menjalani eksekusi mati atas beberapa kasus seperti perampokan, pemukulan, dan penusukan wanita di sebuah rumah pada tahun 19.
Permintaan terakhirnya, staf dapur menyediakan menu keadilan, kesetaraan, dan perdamaian dunia.